Bukti kecintaan beliau kepada baginda Nabi besar Muhammad. Sungguh hari ini adalah hari yang berbahagia, menjadi bagian dari jutaan manusia yang digerakkan oleh cinta kita kepada beliau, cinta kepada nabinya. Masya Allah. رضية وأماتي خديجة وأماتي حفصة وأماتي عائشة، ثم إلى روح الحبيب محمد بن أحمد الحبشي وإخوانه الحبيب أبو بكر وحبيب حسن وحبيب حسين.